Bagi Anda penggemar olahraga ekstrim,
Yuh, ketinggian ternyata bukan halangan ya untuk atraksi menantang.
Ini seperti acara terjun bebas yang Anda saksikan di Tiongkok ini.
Ya, kompetisi terjun payung dengan ketinggian rendah di kota Chongqing, China.
Diikuti sebanyak 16 kontestan termasuk para juara dunia.
Para peserta ditantang melompat dari jembatan Yunduan.
Sebuah jembatan kaca terpanjang di dunia yang terbilang rendah hanya 400 meter.
Wow, kita lihat ya hasilnya lompatan akrobat di udara yang memukau.
Bayangkan hanya dari ketinggian sekitar 400 meter dan kalau parasutnya itu tidak terbuka.